Kayak kori internasional. Ustad Apo yang ngaji.
Waduh. Poy, kamu sekarang sudah bisa ngaji? Hebat pisan hedet euy.
Aku akan menjagamu.
Bangun dan tidur. Semua.
Kok dia diam aja sih?
Menggetarkan Jiwa dan Raga yang ditulis oleh.
Aliman Firdausi ki sapa to, Mas?
Maaf, Mas, sebelumnya, tapi saya.
Saya ndak ngerti maksudnya.
Ana makin demen sama anti.
Anti ini kenapa sih?
Kan anti yang.
Ngasih ana puisi cinta.
Jadi aneh bales.
Masih ada nih.
Ane bacain nih.
Hanya satu pintaku.
Untukmu dan hidupmu.
Itu punya gue tuh puisi.
Itu buat Bianti.
Itu puisi buat kamu, Wi.
Saya lebih suka mengaji.
Saya permisi dulu.
Jangan sekali-sekali lagi antum kasih puisi buat Dewianti.
Lu sendiri nulis surat buat dia.
Ana ini calon suaminya Dek Wianti.
Ya, jadi puisi aneh halal dalam rangka ta'aruf.
Kalau kita bicara sama orang yang pengetahuan agamanya dangkal.
Jadi kagak nyambung-nyambung.
Nah, antum kalau mau pinter.
Antum belajar sama ana.
Soal ilmu agama.
Tapi ada fulusnya.
Kagak ada yang balas.
Apa urusannya lu puluh sama ilmu agama?
Ngaji. Radio, Poy. Masa? Iya. Maaf, saya tidak suka puisi. Saya lebih suka mengaji.
Bagi gue hepeng dong. Duit maksud lo? Ih. Buat apaan?
Ada deh. Yalah, Poy, gua lagi puyeng gini lu minta duit. Berapa? 2 juta? 20.000.
Gila. Ya, dompet gua ketinggalan. Kebetulan nih. Masih ada 20.000.
Gue ditinggalin nih. Kali ini gue ada keperluan dikit ya.
Mudah-mudahan aja Fatin datang ke.
Sini. Minta diambilin ikan kayak waktu itu.
Jadi kan saya bisa PDKT. Tapi nggak.
Pakai nyebur. Jangan kayak waktu itu nyebur.
Eh, malah kamu yang datang. Saya mau
Nungguin Patin ini teh. Anjir, pokoknya gue udah ngetekin.
Gue udah bikin strategi di sini. Ntar Bianti.
Fatin, bukan Wianti.
Jalannya teh kecil, licin.
Kalau saya tidak suka puisi, saya lebih suka mengaji. Tapi beneran sih ya.
Cowok yang keren itu justru yang bisa ngaji, ya kan?
Tidak hanya pandai mengaji.
Tapi dia juga harus pandai mengamalkan apa yang dia ngajikan.
Itu baru cowok keren.
Hebat pisan ini suara euy, merdu sekali.
Kayak kori internasional.
Poy, kamu sekarang.
tidak ada yang bisa ngaji
Waduh.
Euy, tuh pakai.
Radio ya.
tuh pakai radio ya
Mak.
Lele dumbo tuh ikan emas.
Salam atuh buat Fatin, Mang.
Keren-keren tuh tadi.
Bisa telepon-teleponan gua sama teman-teman gua.
Bisa buat hiburan juga.
Gue udah bosan banget nih di mari nih gue.
Kangen gue sama temen-temen klub motor gue.
Kangen gue balapan liar lagi.
Nih, tangan gue nih, Pi, nih.
Udah gatel nih pengen balapan nih.
Lu jangan ngeledekin gue kayak gitu, kek.
Gua masih hidup, Tom.
Gue masih hidup.
Aku makin sedih nih.
Belum gua mati udah dibilang mayat hidup.
Lu asik sama diri lu sendiri.